Kementerian Kominfo dalam proses registrasi ini tidak ada data yang disimpan Kominfo.
Posisi Kominfo BRTI adalah sebagai regulator, sebagai pengawas sektor.
Jadi hanya memberikan regulasi dan memastikan bahwa regulasi dan ketentuan itu ditaati oleh operator dan juga oleh pelanggan.
Intinya regulator ada di sana.
Kementerian Kominfo tidak menerima data itu lewat Kominfo, kemudian Kominfo menyimpan data KK, NIK juga tidak.
Karena pelanggan ketika melakukan registrasi menggunakan SMS secara mandiri ke 44.
Data itu kan terkirim langsung ke servernya operator seluler.
Operator seluler diolah, kan harus diolah dong pakai programming dan server.
Kemudian dikirimkan ke Ditjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri.
Dua variabel tadi dikirimkan, kemudian mereka mengirimkan satu variabel saja, yaitu valid atau tidak valid.
Sesuai atau tidak sesuai.
Begitu operator menerima, maka data itu diolah, disimpan bahwa ini rupanya pelanggan ini sesuai dengan NIK ini.
Nah, kemudian dikirimkan lagi kepada pelanggan, ya kan?
Kepada pelanggan dong ya, ya kan.
Data Anda telah teregistrasi dengan benar misalnya.
Atau telah teregistrasi dengan valid.
Berarti sudah terekam di operator valid bahwa ini sudah teregistrasi.
Nanti dicentang, maksudnya terekam itu dicentang bahwa ini sudah valid, dicentang, sudah oke.
Sudah selesai, itu saja.
Operator nyimpan apa?
Nggak nyimpen apa-apa.
Ya, nyimpen yang dikirimkan oleh pelanggan tadi.
Kominfo tidak menerima dokumen apa-apa.
Tugas Kominfo adalah agar proses registrasi ini berjalan dengan baik dilaksanakan.
Dan Kominfo minta jaminan kepada operator agar data itu dijaga, disimpan dengan baik.
Dengan baiknya itu seperti apa?

Ada standar yang diterapkan.
Yaitu standar manajemen keamanan informasi.

Perlu kita pahami juga apa yang kita dengar di berita, judulnya itu memang boleh dikatakan sangat menggelegar.
Antara judul dengan isi itu jauh berbeda.
Jadi masyarakat mungkin memahami bahwa ada suatu data.
Jumlah banyak, tersimpan, kemudian tersebar.
Jadi bukan itu yang terjadi.
Tidak ada kebocoran data.
Sementara itu, di sisi lain, apa yang terjadi di masyarakat?
Masyarakat ini kan majemuk.
Masyarakat ini banyak.
Masyarakat ini pemahamannya berbeda-beda.
Kita ingin mendorong agar masyarakat ini semakin paham.
Masyarakat juga semakin menyadari betapa pentingnya.
Menjaga identitas diri, yaitu dokumennya.
Dokumennya jangan sampai tersebar ke mana-mana.
Pastikan bahwa dokumen identitas diri dan keluarganya itu terjaga dengan baik.
Khususnya juga untuk proses registrasi ini.
Ketika meminta bantuan, jangan sampai identitas itu difoto misalnya.
Atau difotokopi kemudian diserahkan pihak lain.
Kalau perlu kita catat saja bagaimana agar semakin terminimalisasinya.
Ada dokumen yang tertinggal atau terkirim ke pihak lain.
Tentu di dalam hal ini karena ini.
Kita Kominfo kan bertanggung jawab di proses registrasi ini.
Kemudian Ditjen Dukcapil bertanggung jawab di bidang verifikasi datanya.
Data yang ada di masyarakat tentu ini menjadi tanggung jawab.
Dan menjadi semacam perlindungan dari Kementerian Dalam Negeri.
Negara melindungi, dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri yang menjadi otoritas ya untuk menangani.
Sesuai dengan undang-undang Adminduk itu adalah negara menjamin keamanan.
Tentu Kementerian Dalam Negeri menjamin keamanan data ini.
Apa yang tersimpan di sana, apa yang boleh dibagi, apa yang tidak boleh dibagi.
Itu tentu mereka sangat melindungi melaksanakan hal tadi.
Kita tidak bisa pungkiri apa yang terjadi di masyarakat.
Masyarakat melakukan berbagai macam kegiatan sehari-hari, bertransaksi.
Mengikuti kegiatan kelompok misalnya mancing, kelompok macam-macam ya.
Mereka membutuhkan data akhirnya.
Yang terpenting adalah bagaimana setiap pihak menjaga data itu sebaik-baiknya.
Ini kan kabarnya, saya sendiri belum nemu sih sebenarnya.
Antara teman-teman saya gitu. Kabarnya bahwa data itu telah tersebar dan terpakai oleh orang lain.
Bukan oleh orang yang seharusnya gitu Pak.
Ada nggak sih solusi yang kemudian ditawarkan oleh Kominfo atau mungkin dari Kemendagri?
Atau mungkin kolaborasi antara.
Operator juga, dengan Kominfo.
Tentu Kementerian Dalam Negeri ini ya solusinya.
Bagaimana kalau ternyata dokumen kependudukan kita tanpa kita sadari tersebar.
Atau kita memang memberikan misalnya, walaupun memberikannya tadinya kita berpikir bahwa.
Saya yakin itu tidak ada masalah misalnya, kita yakin tidak ada masalah.
Tapi ternyata pihak lain memanfaatkan seperti itu.
Ada salah satu saran juga, yaitu dari Ditjen Dukcapil.
Kalau begitu, pastikan kalau bisa kartu keluarganya diperbaharui.
Karena kartu keluarga ketika diperbaharui nomornya akan berubah.
Jadi nomor KK-nya itu akan berubah otomatis.
Karena di dalam nomor KK itu ada tanggal.
Saat itu di print out, direkam sama nomor urut registrasinya.
Oke, jadi kalau bagi orang-orang yang sudah datanya terpakai, disarankan.
Itu dari Kemendagri ya? Ya.
Dari Kemendagri. Nah.
Tapi kalau dari sisi registrasi apa namanya kartu kartu handphonenya itu.
Ya berarti dia harus registrasi ulang juga.
Nggak ada cara lain gitu yang lebih mudah gitu, Pak, misalnya?
Ini yang terus terang dari awal disadari oleh Kementerian Kominfo.
Pak Rudiantara, Menteri Kominfo sangat aware.
Beliau mengantisipasi validitas data itu sangat penting.
Jangan sampai ada NIK dan juga nomor KK seseorang yang dipakai secara tanpa hak oleh pihak lain.
Jadi diberikan kesempatan.
Kepada pengguna telekomunikasi untuk mengecek di identitas dia itu.
Ada nomor seluler mana saja yang terdaftar atau terregistrasi.
Itu harus bisa dilihat oleh yang bersangkutan.
Kita minta adanya fitur itu kepada operator.
Dan operator sudah menyediakan itu.
Sehingga nantinya diharapkan data ini.
Akan menjadi sesuatu yang valid.
Jadi dengan mengetik NIK.
Maka akan keluar nomor-nomornya.
Ada caranya beda-beda antar operator.
Ada yang tekan telepon ke 4.
Terus nanti ada kan biasa kalau telepon.
Ada petunjuk kan?
Satu, misalnya status.
Status itu maksudnya nomor ini sudah terregistrasi atau belum.
Kalau kita tekan 1, enter, kirim gitu ya.
Nomor Anda nomor sekian sekian telah teregistrasi.
Berarti sekarang di semua operator itu sudah ada sih.
Sudah ada, cuman caranya beda-beda.
Ada yang pakai fitur itu tadi.
Ada juga yang pakai bintang 44 pagar gitu, 4.
Nah, ini kita sedang mendorong.
Perlunya ada penyeragaman.
Karena itu juga akan dipakai oleh pelanggan sampai nanti.
Ya. Jadi biar ini biar memudahkan juga ya. Ya.
Pak, oke, itu soal tanda kutip kebocoran itu cukup. Ini kalau
Jadi tidak ada kebocoran data, kebocoran NIK, KK.
Itu tidak ada.
Ya. Yang ada hanya tersebar.
Dan itu pun sebenarnya bisa jadi lama, sudah lama terjadi gitu kan.
Ya, itu kalau Mas lihat di Google.
Tekan kartu keluarga, image ya.
Itu bisa didapat dari situ juga kan.
Seperti itu misalnya.
Jadi gimana bocor ya? Memang terpampang gitu sebenarnya.
Dan ini yang diupayakan juga Direktur Jenderal Aplikasi Informatika.
Bapak Samuel Abrijani Pangerapan.
Saat ini sedang berusaha keras bagaimana agar situs-situs.
Yang menyediakan KTP dan kartu keluarga itu di Brangus.
Juga kalau perlu image-image itu bagaimana bisa terhapus juga.
Ini sedang dipikirkan untuk itu.
Sampai pasangannya katanya sakit ya.
Ya, ya.
Dia kemarin habis.
Dari mana roadshow gitu kayaknya.
Ya, ya. Pak, ini kalau soal ini yang kedua soal konten tak layak.
Konten hoax, porno, dan sebagainya.
Step by stepnya dari Kementerian Kominfo itu ketika melakukan pemblokiran itu seperti apa?
Awalnya dari mana? Apakah
Harus ada dari laporan.
Dulu kah, ataukah memang tidak perlu laporan, ataukah Kominfo punya tim sendiri untuk melototin tiap situs gitu, Pak? Oke.
Masalah terkait sama penanganan konten negatif.
Atau juga pemblokiran.
Pemblokiran ini hanya sebagian kecil dari tindakan sebenarnya.
Skenario besarnya adalah kita ingin memberikan masyarakat itu.
Penyadaran akan internet.
Akan konten-konten yang negatif.
Dan mendorong juga bagaimana konten positif.
Kalau ternyata di dunia internet ini.
Terpapar terus konten-konten negatif.
Maka pengguna internet ya akan terpapar itu-itu saja.
Nah, perlu didorong konten-konten positif di internet.
Sehingga masyarakat akan tertarik dengan konten-konten positif itu tadi.
Makanya kita mendorong kreativitas, positive use.
Membuat lomba apa, desain misalnya.
Dan juga sampai ke startup.
Mendukung digital ekonomi untuk transaksi.
Untuk kesejahteraan UMKM dan lain sebagainya.
Literasi itu juga menjadi hal penting.
Kita dorong literasi. Kenapa?
Karena pertumbuhan internet di Indonesia itu sangat cepat.
Jumlah orangnya yang bisa akses tambah cepat.
Gadget mereka bisa beli.
Dan kecepatannya juga tambah tinggi.
Kenapa? Karena Desember 2016.
Pak Rudiantara, bagaimana agar broadband ini dipercepat adanya di Indonesia?
Makanya beliau mencanangkan ini.
Pak Presiden Desember 2016 lalu mencanangkan.
Percepatan 4G di seluruh Indonesia.
Pada saat itu baru 57 kabupaten kota yang tercover.
Tercover itu yang sebagian besar wilayahnya.
Sudah tercover 4G di kota itu sebenarnya.
Kemudian satu tahun kemudian sudah mencapai
Jadi saat ini sudah sekitar.
300 kabupaten kota yang tercover ya, terjang.
Terlingkup dengan 4G.
Kalau sekedar menjangkau saja itu sudah 440 berapa lah gitu.
Jadi sudah banyak 4G ada di mana-mana.
Artinya penggunaan internet ini kan menjadi mudah dan sebagainya ya.
Nah, ini masyarakat Indonesia.
Ternyata budaya literasinya itu rendah.
Dibanding negara-negara ASEAN di G20 itu paling rendah.
Di negara ASEAN aja kita kalah sama Vietnam gitu ya.
Kalau Singapura jelas itu ya.
Makanya literasi ini menjadi sesuatu yang tidak bisa diganggu gugat.
Yang harus dilaksanakan.
Karena kita akan leapfrog ke digital economy dan sebagainya.
Kalau masyarakatnya masih antah berantah.
Boleh dikata apa namanya?
Tidak bisa memilah mana informasi yang benar.
Ya, kita nggak akan leapfrog ke masa depan yang kita punya potensi ekonomi yang begitu tinggi.
Di mana kita butuh daya saing yang sekarang harus kita persiapkan.
Kalau konten negatif banyak di internet.
Tentu ini melemahkan daya saing anak-anak bangsa kan ya.
Anak-anak muda, generasi muda.
Negatif segala macam.
Ya, mereka daya saingnya akan menurun.
Ya, kita bisa menangkap potensi yang kita miliki di masa depan sebagai sebuah negara.
Nah, kalau dari Kominfo sendiri sebagai regulator gitu.
Ketika menemukan situs yang negatif atau aplikasi yang negatif tuh stepnya seperti apa?
Nah, ini kita bicara mengenai bagaimana step.
Tentu kita berdasarkan kepada peraturan perundang-undangan.
Ada undang-undang pornografi ya kan.
Ada undang-undang di tempat-tempat lain yang mengatur apa saja yang dilarang gitu.
Kemudian Undang-Undang ITE, ya, Undang-Undang 11 tahun 2008 di pasal 40 itu jelas menyebutkan peran pemerintah di sana.
Memberikan pelindungan penyalahgunaan informasi elektronik dan sebagainya.
Kemudian juga direvisi dari undang-undang tersebut, yaitu Undang-Undang Nomor 6, nomor berapa ya?
Undang-Undang Nomor 16 ya, tahun nomor 19.
Jadi Undang-Undang ITE direvisi dengan Undang-Undang 19 tahun 2016.
Di situ disebutkan bahwa pemerintah diberikan wewenang untuk melakukan penutupan terhadap konten-konten yang negatif.
Jadi apa yang dilakukan ini ada undang-undang yang sudah menjamin.
Nah, di mana Kementerian Kominfo berperan?
Untuk konten pornografi, perjudian, itu Kominfo bisa langsung tindak.
Konten hoax ya, kalau konten hoaxnya jelas sih nggak ada masalah, kita bisa stempel.
Karena konten itu belum tentu bisa diblokir juga karena konten itu nyebar di mana-mana kan ya, lewat apa namanya sosial media.
Nah, ya kalau hoax itu kita kasih tahu bahwa ini hoax, jadi masyarakat semakin mengerti.
Kita akan perlu bina masyarakat kalau hoax itu yang mana sih, ya kita kasih stempel hoax misalnya.
Jadi ini dalam koridor regulasi untuk muatan-muatan misalnya radikalisme, terorisme, ujaran kebencian dan sebagainya.
Tentu kita koordinasi secara intensif dengan kementerian atau lembaga terkait.
Selama ini kita dalam posisi yang in collaboration dengan kementerian lain.
Misalnya kalau ada terkait sama narkoba ya BNN, terkait sama radikalisme ada BNPT, ada kepolisian.
Masalah obat-obatan kesehatan, ada Kementerian Kesehatan, ada BPOM, itu semua.
Itu ceritanya. Nah itu setelah, maksudnya prosesnya itu pertama apakah harus ada pengaduan ataukah melalui analisis konten, kemudian seperti apa gitu Pak?
Step-stepnya gitu, Pak.
Jadi pertama kalau untuk pornografi, untuk perjudian, Kementerian Kominfo juga menerima dari masyarakat.
Untuk konten lain, apabila ada aduan dari masyarakat, tetap kita proses, tetapi kita sampaikan kepada lembaga-lembaga terkait untuk dianalisis di sisi mereka.
Untuk konten pornografi dan judi, kita bisa lakukan semacam searching juga, kita explore juga apabila ada konten itu.
Kita analitik, betul nggak sebuah konten katanya ada judi dan sebagainya, ini kita ada pornografi, ada asusila, betul apa tidak.
Nah, kita proses di situ.
Kita search.
Kemudian dari seng itu kita cek satu persatu, memastikan bahwa ternyata betul di dalamnya ada sesuatu yang mengerikan.
Ada asusila dan lain sebagainya.
Nah, kemudian itu kita tabelize, kita data semua, kemudian kita mintakan itu diblokir oleh penyedia konten.
Kalau situs kita bisa langsung blokir misalnya.
Itu yang jelas ya, udah jelas pornografi gitu ya, sudah kita blokir aja.
Gitu. Tapi untuk situs misalnya.
Situsnya ini user generated content yang ada konten positif, tapi ternyata ada konten negatif.
Tentu kita sampaikan notifikasi kepada penyedia konten atau platform.
Kita minta agar akun atau konten-konten yang ini kita daftar semua agar dilakukan penutupan atau dihapus.
nah ini juga ada regulasinya lagi kita memiliki tata cara penanganan situs internet bermuatan kita
Rekapitulasinya lagi, kita memiliki tata cara penanganan situs internet bermuatan negatif.
Yaitu Peraturan Menteri Nomor 19 Tahun 2004.
Di situ kita kirimkan notifikasi pada provider.
Kita ada batas waktu 2 x 24 jam, mereka harus memberikan respon.
Kalau Mbak mekanisme gimana?
Maka kita akan proses berikutnya.
Kita lakukan analisis lebih dalam lagi untuk proses langkah pemblokiran.
Gitu. Nah, itu seperti yang terjadi sama Tumblr ya?
Tumbler seperti itu.
Februari kita kirim notifikasi email, tidak ada jawaban.
Kemudian tanggal 5 Februari sore kita lakukan pemblokiran.
Dan sampai sekarang posisi dari maksudnya belum masih, walaupun sudah diblokir pun masih belum ada tanggapan dari Tumbler?
Ya, setahu saya saat ini belum ada respon atau tanggapan dari Tumblr.
Emang kalau Tumblr itu apa ya? Berdasarkan analisis dari pihak Kominfo
Sendiri sebenarnya apa itu, Pak? Maksudnya itu kan media sosial.
Media sosial itu kan ya kayak Facebook gitu ya kan.
Yang bersalah itu kan bukan aplikasinya, tapi akun-akunnya gitu loh, Pak. Nah,
Kalau tumbler kenapa mesti yang tumblernya yang di aplikasinya yang di.
Ya, kalau dia tidak bersalah, ya tentu dia akan hapus dong.
Karena itu kan tidak sesuai dengan peraturan di Indonesia.
Kita ingin siapa pun penyedia platform bisa memberikan layanannya.
Bisa orang Indonesia menggunakan.
Tentu harus menghargai respect terhadap regulasi-regulasi yang kita miliki.
Tanpa itu ya kita lakukan pemblokiran.
Karena memang Tumblr di dalam ketentuan situsnya itu tidak ada reporting konten negatif.
Kalau Mas lihat, kita sudah lakukan analisis.
Kalau mau dilihat bagaimana sangat
Mengerikan konten asusilanya itu bisa dilihat.
Oke, jadi karena memang tidak punya. Ya.
Boleh dilihat tapi jangan direkam.
Iya. Maksudnya berarti Tumblr itu karena dia nggak ada fitur pelaporan seperti misalnya Facebook atau Twitter gitu ya? Ya.
Terus juga kan kalau dengan beberapa platform yang lain kita sudah melakukan komunikasi.
Dan ya kita komunikasi dijawab, komunikasi dijawab.
Dengan tumbler ini belum, makanya kita kasih notifikasi.
Kalau memang tumblernya ingin atau
Sikat memperbarui proses dan ingin diaktifkan lagi.
Tentu mereka akan mengirimkan tanggapan kepada Kementerian Kominfo.
Sampai sekarang belum ya?